Darmi, makanan sudah disiapkan belum?
Sudah siap, Ndoro.
Kita biarkan mereka berdua saja di sini, Den.
Mari, sebaiknya kita tinggalkan mereka berdua.
Bu Juragan, lihatlah mereka.
Begitu sangat serasi sekali.
Tidak salah kita menjodohkan mereka berdua, Jeng.
Iya, benar sekali, Rosmina.
Tidak salah kita menikahkan mereka berdua.
Nyamuknya banyak banget.
Aku tahu ini nih.
Pasti nyamuknya perempuan.
Pria tampan yang digandrungi gadis-gadis sampai nenek-nenek.
Aku bisa kurus ini digigit nyamuk-nyamuk di sini.
Bagaimana caranya membuka kedok Mardian sebagai manusia harimau?
Aku ingin sekali menangkap dan membunuhnya.
Bara, kamu ada dendam sama Mardian?
Sampai-sampai ingin membunuhnya.
Oh, atau jangan-jangan ini gara-gara kamu ingin mendapatkan Farida? Iya.
Sir, terlalu murah jika aku menuruti dendam.
Aku melakukan ini karena aku mengemban tugas dari guru.
Untuk memusnahkan manusia harimau yang membuat malapetaka.
Iya, tapi kapan dia berubah menjadi harimau jadi-jadian?
Kalau Mardian minum air dalam kendi ini.
Malam ini juga dia akan berubah menjadi harimau jadi-jadian.
Bagaimana caranya, Bara?
Air ini sampai masuk ke perutnya Mardian.
Gak mungkin dong kita cekokin dia.
Giliran hal-hal rumit kayak gini, baru aku yang disuruh.
Kamu itu cerdik.
Aku yakin kamu pasti bisa membuat Martia meminum air ini.
Iya sih, Bara.
Aku memang cerdik, aku tahu itu.
Aku minta uang, Bara.
Untuk apa, Sir?
Sudah, kamu ndak usah tahu.
Pokoknya kamu terima beres aja.
Air ini masuk ke dalam perutnya Mardian.
Kamu memang baik, teman aku yang paling pengertian.
Tunggu aksi.
Oh. Aku
aku mengalami peng explicit
Tidak beres pada Tuan Adolf dan
Kembang. Ah, aku harus segera.
nah memang begitu
Sana.
Nyai Kembang, ke mana perginya mereka?
Mereka tidak akan mungkin pergi begitu saja.
Tuan! Tuan Adolf! Nyai! Nyai Kembang!
Pasti sudah terjadi sesuatu. Hah? Hah. Tuan Adolf, Nyai Kembang, di mana kalian?
Tuan Adolf, Nyai Kembang, kenapa kalian menyerangku?
Ternyata ada kekuatan lain yang mempengaruhi kalian.
Ini pasti pekerjaan Yerunta.
Ya.
Sudah berani membuat kekacauan di tempatku.
Sekarang kamu mau kabur, ha?
Aku pasti bisa berhasil menangkapmu, Runting.

Aku tahu Embo pasti mau berkata.
Basir itu cerdik kan?
Mbok pegang ini.
Mbok ambil airnya, mbok masukin ke air minumnya Den Mardian.
Terima kasih, Pok.
Biar saya yang mengerjakan ya. Kamu keluar dulu.
tuhan kita bisa terus bekerja
Aku

kami bisa terus bekerja
Makanan sudah disiapkan belum?
Sudah siap.
kami akan membaginya
Kita biarkan mereka berdua saja di sini, Den.
Iya, Rosmina. Mari, sebaiknya kita tinggalkan mereka berdua.
Farida, kenapa kamu nunduk terus?
Aku bangga sekali punya istri cantik seperti kamu.
Aku juga, Kakang.
Aku juga beruntung punya suami sepertimu.
Aku ingin selalu bersamamu, Kakang.
Tentu Farida, kita akan selalu bersama mengarungi kebahagiaan ini hanya berdua.
Kalian itu loh, pacarannya nanti saja.
Kalau sudah acara.
Juragan.
Terima kasih, sayang.
kau juga kena apa
Akang kenapa?
Oh, sudah, aku tidak apa-apa.
Aku hanya sedikit pusing aja.
Sebaiknya bagaimana kalau kita ke kamar?

dia tidak akan kesabaran
saya sedang mengambil ceng
asyik asyiknya benar

Sampai jumpa.